SMP di Kota Bekasi, Jawa Barat mulai melaksanakan pembelajaran tatap muka pada Rabu ini.
Salah satunya adalah SMP Negeri 12 Bekasi.
Murid-murid yang telah divaksin minimal satu dosis diprioritaskan untuk mengikuti pembelajaran tatap muka secara terbatas.
Selebihnya masih belajar secara daring.
Uji coba rencananya akan dilakukan selama 2 hari dan diikuti siswa kelas 9.
Tentu yang pertama adalah harus ada izin dari orang tua. Ya.
Jadi anak-anak yang datang ke sekolah harus membawa surat izin orang tua.
Kemudian yang kedua, ada pernyataan, ya, surat pernyataan yang harus ditandatangani oleh siswa.
Di mana surat pernyataan itu menyebutkan bahwa anak-anak siap melaksanakan protokol kesehatan di sekolah.
Bahkan di mana pun dia berada.
Nah, kemudian untuk sosialisasi apa saja yang harus mereka persiapkan dalam rangka pelaksanaan tatap muka.
Itu dengan menggunakan, kami sosialisasikan dengan menggunakan video simulasi pembelajaran tatap muka terbatas di sekolah.
Para siswa menyambut baik pembelajaran tatap muka.
Menurut mereka, berada di dalam kelas dan berinteraksi dengan guru membuat pembelajaran lebih optimal.
Soalnya di rumah tuh pekerjaan banyak terbengkalai gitu.
Tapi di sekolah kan jadinya kan soalnya lebih langsung ke guru gitu.
Jadinya lebih intens.
Rencananya pembelajaran tatap muka terbatas di SMP Negeri 12 Bekasi akan kembali dilanjutkan pada Senin 6 September dengan melibatkan lebih banyak siswa. Diego Basro, Fordanto Bimantoro, Bekasi, Jawa Barat.